Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim menjelaskan program pengganti ujian nasional dan ujian sekolah berbasis nasional.
Beberapa metode telah dipersiapkan untuk mengganti kedua program ini yang masuk dalam empat kebijakan Merdeka Belajar.
Nadiem Makarim memastikan ujian nasional pada tahun 2020 menjadi yang terakhir.
Ia mengatakan tahun 2021 akan mengganti program ini dengan dua metode lain.
Pertama, asesmen kompetensi minimum yang menekankan aspek literasi dan numerasi dengan tujuan lebih meningkatkan kemampuan kognitif siswa.
Kedua, survei karakter untuk mengaplikasikan nilai-nilai Pancasila dan bisa menjadi bahan evaluasi pihak sekolah.
Adapun USBN yang dilaksanakan di tingkat SD, Nadiem mengatakan akan diganti dengan ujian mandiri.
Mekanismenya dilakukan oleh sekolah masing-masing.
UN akan dilaksanakan sesuai seperti tahun sebelumnya.
Jadi untuk 2020, bagi banyak orang tua yang sudah investasi banyak untuk anaknya.
Belajar untuk mendapat angka terbaik di UN itu silahkan lanjut untuk 2020.
Tapi itu hari terakhir UN seperti format sekarang diselenggarakan.
di tahun dua ribu dua puluh satu
UN itu akan diganti menjadi asesmen kompetensi minimum dan survei karakter.
Presiden Joko Widodo mendukung penuh dua sistem pengganti UN yang telah disampaikan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim.
Presiden menilai asesmen kompetensi dan survei karakter bisa menjadi bahan pertimbangan untuk mengetahui kualitas sekolah. Assalamualaikum.
Sehingga dapat diketahui mana sekolah yang nanti perlu ditingkatkan kualitasnya.
Sudah diputuskan oleh Menteri Pendidikan dan Kebudayaan bahwa ujian nasional.
Mulai tahun 2021 sudah dihapus.
Artinya sudah tidak ada UN lagi nanti di tahun 2021.
Akan diganti dengan yang namanya asesmen kompetensi.
Artinya yang di assessment nanti adalah sekolah.
Yang di assessment adalah nanti guru-guru.
Dan juga ada yang namanya nanti survei karakter.
Dari itu juga bisa dijadikan sebuah evaluasi pendidikan kita ini sampai ke level yang mana.
Ke tingkat yang mana.
Tapi sudah dihitung, dikalkulasi.
Saya kira kita mendukung apa yang sudah diputuskan oleh Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim menghapus ujian nasional atau UN.
Menggantinya dengan asesmen kompetensi minimum dan survei karakter.
Kabar ini disambut baik sejumlah pelajar SMA di Surabaya, Jawa Timur.
Menurut mereka, keputusan ini setidaknya mengurangi beban psikologis yang selama ini mereka hadapi.
Siswa tahun terakhir sekolah menengah atas selama ini harus mempersiapkan diri untuk dua ujian.
Yakni ujian nasional atau UN dan ujian sekolah.
Berbasis nasional atau USBN.
Bagi sebagian siswa, termasuk di Surabaya, ujian ini menjadi beban tersendiri bagi mereka.
Oleh karena itu, mereka menyambut baik rencana Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim.
Untuk mengganti ujian-ujian ini dengan asesmen kompetensi minimum dan survei karakter.
Menurut beberapa siswa, ini lebih adil.
Ke depannya kita lihat aja mungkin menguntungkan atau enggaknya.
Tapi saya setuju dengan ini.
Menurut saya itu akan lebih meringankan kita sebagai siswa SMA karena itu juga mengurangi beban kita.
Katanya lebih menguntungkan kami yang pelajar yang bakal UNAS tahun 2021 nanti.
Cuma karena saya belum benar-benar tahu ini nanti seperti apa, jadi saya mau ya nanti gimana dulu aja.
kepala sma negeri satu surabaya hairil anwar menyambut baik empat poin kebijakan menteri nadiem
1 Surabaya, Hairil Anwar menyambut baik 4 poin kebijakan Menteri Nadiem.
Yakni penghapusan UN, perubahan USBN, penyederhanaan rencana pelaksanaan pembelajaran.
Dan penerimaan siswa baru dengan sistem zonasi yang lebih fleksibel.
Meski sudah mengetahui kebijakan ini, Hairil masih menunggu kebijakan teknis dari kementerian.
Kita tunggu dulu, ya. Saya yakin nanti asesmen itu bentuknya seperti apa, formulanya seperti apa, nanti kan ada posnya.
Dari prosedur operasional standar kita akan menyiapkan yang apa itu sarana dan prasarana yang ada di sekolah.
Kemudian sumber dayanya juga kita siapkan.
Tanggapan positif juga datang dari Martadi, Ketua Dewan Pendidikan Surabaya.
Menurutnya, empat kebijakan strategis itu adalah sebuah gebrakan baru.
Selama ini, sistem pendidikan Indonesia menekankan hasil atau nilai pada anak.
Dengan kebijakan baru ini, sistem dan penyelenggara pendidikanlah.
Yang dinilai.
Menurut saya yang menarik adalah ketika muncul kebijakan.
Memberlakukan asesmen kompetensi.
Kemudian yang kedua adalah survei karakter.
Menurut saya ini hal yang baru yang harus kita apresiasi.
Karena apa? Dengan asesmen kompetensi dan survei karakter.
Itu bukan dibebankan kepada anak, tetapi justru untuk menentukan kualitas dan rapot sekolah itu.
Apakah sebuah sekolah itu bagus atau tidak, datanya adalah assessment kompetensi.
Menurut Martadi, tantangan dari implementasi pendidikan ini adalah.
Seberapa serius pemerintah menekan kesenjangan kualitas sekolah yang ada di Indonesia?
Baik fasilitas maupun sumber daya manusianya.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.
Pemerintah berencana mengganti ujian nasional dengan evaluasi lain yang bersifat kognitif.
Dan dilakukan di tengah tahun pembelajaran. Ini akan dimulai mulai 2000.
Tak semua setuju dengan ini, mantan Mawapres Jusuf Kalla mengatakan.
Tanpa UN, siswa malas dan menjadi generasi lembek.
Penggantian ujian nasional juga hendaknya berjalan paralel dengan peningkatan kualitas pendidik di tanah air.
Kita bahas malam hari ini bersama Pak Bambang Suryadi sudah hadir.
Anggota Badan Standar Nasional Pendidikan, BSNP.
Pak Bambang, selamat malam. Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Kemudian ada Mas Indra Charismiadji, Direktur Eksekutif Cerdas Center for Education.
Terima kasih sudah hadir Mas Indra. Kita ketemu lagi kembali membahas pendidikan yang tidak habis-habis untuk dibahas.
Bergabung melalui luar studio ada Pak Ade Erlangga Masdiana, Kabiro Komunikasi dan Layanan Masyarakat Kemendikbud.
Pak Airlangga, selamat malam. Selamat malam.
Pak Erlangga, terima kasih sudah bergabung malam hari ini. Sayang sekali tidak bisa ke studio.
Tapi kami ingin mengupdate lagi, memfollow up seperti kita tahu.
Kami tadi juga melihat bagaimana.
Paparan dari Menteri Nadiem di Komisi 10 DPR terkait rencana ini.
Tapi jadi apakah betul akan ada penggantian atau ada sistem penilaian yang berbeda atau bagaimana nih?
Bisa dijelaskan lagi Pak Erlangga?
Ya, kami akan menjelaskan tentang 4 kebijakan dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Pertama adalah tentang USBN.
Bahwa USBN itu ya memang intinya bahwa penilaian atau misalnya ujian itu diserahkan kepada sekolah.
Dan yang kedua tentang ujian nasional.
Tentang ujian nasional tahun 2020 masih tetap akan seperti yang dilakukan sebelumnya.
Tapi tahun 2021 terjadi ada perubahan, ada penggantian.
Yang tadinya lebih ke arah apa namanya penilaian secara kognitif ya.
Tapi diarahkan kepada penilaian ke arah pada analisis atau penalaran ya.
Penalaran di bidang apa?
Penalaran di bidang literasi, penalaran di bidang numerasi.
Ya, penalaran nanti juga sekaligus nanti akan didukung dengan kebijakan survei.
Survei terhadap karakter.
Dan itu dilakukan survei mengenai karakter ya.
Itu dilakukan pada saat anak-anak berada di tengah-tengah.
Ya, yaitu misalnya anak usia SD sekitar kelas 4.
Lalu kemudian anak usia SMP sekitar kelas 8.
Dan anak usia SMA sekitar kelas 11.
Dan kenapa itu dilakukan ujian nasional atau assessment pada tengah-tengah tadi?
Karena apa? Kita akan melakukan evaluasi.
Evaluasi terhadap apa yang telah dilakukan sebelumnya.
Dan kemudian apa yang harus kita perbaiki sesudahnya.
Ya, kalau selama ini kan mungkin ujian nasional dilakukan pada saat di akhir.
Sehingga kemudian ada semacam pushing, ada semacam dorongan-dorongan.
Untuk paksaan-paksaan terhadap kemampuan anak.
Kemampuan kognitif anak.
Bahwa anak itu memang harus sukses, harus berhasil.
Dan kemudian diskor.
Ya, diskor pada saat akhir ya.
Tapi toh akhirnya juga ini juga tidak dijadikan sebagai landasan untuk kelulusan buat anak itu sendiri.
Lalu kemudian yang ketiga.
Bahwa supaya terjadi kemerdekaan belajar.
Itu didukung dengan apa?
Dengan kebijakan RPP.
Rancangan pelaksanaan atau persiapan pembelajaran.
Dan itu yang tadinya sangat banyak.
Dan sampai halaman-halamannya itu di atas 20 halaman.
Lalu kemudian disederhanakan bisa menjadi cuma satu halaman.
Jadi poin yang sangat sederhana ini lebih baik itu digunakan.
Atau waktu untuk bisa menyiapkan RPP ini.
Nanti sisanya waktu itu adalah untuk proses pembelajaran di dalam kelas ya.
Lalu kemudian yang keempat adalah tentang kebijakan tentang zonasi.
Kebijakan tentang PPDB.
Kebijakan tentang zonasi ini tentu kebijakan yang lebih ke arah kita memberikan porsi.
Porsi bahwa harus terjadi pemerataan pendidikan.
Pemerataan juga terkait soal kualitas.
Kualitas pendidikan kita harus menyebar ke berbagai macam lini.
Tapi kemudian kita memberikan porsi.
Bahwa anak-anak yang kemudian ingin masuk dari jenjang SD ke SMP, dari SMP ke SMA.
dan kemudian bisa terjadi perpindahan dari satu zonasi ke satu zonasi
Jadi sebenarnya ini adalah dalam rangka bahwa pendidikan itu tidak hanya tersenter pada satu tempat saja.
Jadi tidak ada lagi nanti ke depan sekolah mana sekolah favorit, mana sekolah tidak favorit gitu ya.
Kebijakan itu tentu kita perlu ada dukungan bersama-sama.
oleh karena itu kementerian pendidikan dan kebudayaan
kementerian pendidikan dan kebudayaan kementerian pendidikan dan kebudayaan
Ini.
Kebijakan ini adalah hasil dari berbagai macam masukan-masukan dari berbagai macam pihak.
Sehingga kemudian kebijakan ini kemudian dikeluarkan.
Pak Erlangga, terkait dengan ujian nasional ada kemudian diganti dengan evaluasi assessment minimum.
Kemudian ada survei karakter.
Apakah kemudian sudah dilihat oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan bahwa
Hasil ujian nasional ini kemudian menghasilkan sosok-sosok atau siswa yang dinilai kurang bisa tumbuh atau kurang bisa berkembang.
Atau bagaimana akhirnya kemudian evaluasinya diganti caranya atau bagaimana ini?
Ya, jadi gini, tentang ujian nasional selama ini juga.
Toh akhirnya anak lebih diarahkan kepada bagaimana menguji kognisi.
Tapi kognisi juga itu juga dalam kapasitas yang terbatas kan gitu ya.
Tapi nanti ke depan anak-anak tidak lagi diujikan tentang kognitifnya.
Tetapi diajarkan atau diuji tentang kompetensi minimum.
Bagaimana misalnya soal literasi guru atau nanti di dalam proses assessment.
Itu lebih diarahkan kepada bagaimana penalaran terhadap kasus-kasus yang ada di sekitar kita atau di sekitar anak-anak itu sendiri.
Juga begitu juga tentang numerasi atau matematik misalnya.
Bagaimana matematika itu bisa dianalisis dalam konteks mungkin yang bisa sehari-hari dilihat yang ada di sekitar kita ya.
Jadi bagaimana anak-anak itu diajarkan atau kemudian diujikan.
Ya, diakses agar anak-anak itu bisa melakukan analisis-analisis yang lebih implikatif yang ada di sekitar mereka sehari-hari.
Oke, baik, saya ke Pak Bambang dulu. Pak Bambang, BSNP sejak awal kemarin paling tidak di beberapa media online menyatakan.
Kalau misalnya ujian nasional dihapus, lalu penilaiannya bagaimana, apakah itu terstandar atau tidak? Itu pertanyaannya.
Atau bagaimana sekarang BSNP?
Baik, sebelum itu perlu saya sampaikan bahwa.
Posisi assessment ataupun penilaian dalam konteks proses pendidikan itu adalah bagian yang tidak bisa dipisahkan dari proses pembelajaran.
Karena itu kalau ada proses pendidikan yang dipisahkan dari assessment atau penilaian, dia bukan pendidikan yang sebenarnya.
Atau sebaliknya, kalau ada assessment yang terpisah dari pendidikan, maka juga tidak tepat.
Karena itu apa pun namanya, sistem penilaian itu mesti ada dalam konteks pendidikan nasional yang menerapkan pendidikan berbasis standar.
Karena UN itu merupakan instrumen untuk mengukur sejauh mana capaian kompetensi peserta didik kita dalam mata pelajaran tertentu.
Namun UN tidak satu-satunya instrumen untuk mengukur.
Artinya ada instrumen lain untuk mengukur capaian kompetensi itu.
Tapi seandainya ini UN dihapus, maka assessment kompetensi minimal itu juga harus bisa mengukur sejauh mana sebenarnya kompetensi peserta didik kita ini.
Berarti memang harus ada variabel-variabel yang kurang lebih sama dengan yang diukur di UN, begitu kurang lebih kan?
Kalau misalnya melihat sekarang bagaimanapun sudah disampaikan tadi, sudah dalam tanda kutip sudah disosialisasikan 2021.

Kalau misalnya dengan alternatif-alternatif yang tadi ditawarkan.

Sepanjang hari ini kita mendengarkan bagaimana konsep-konsep itu dipaparkan di DPR, apakah itu menurut Anda bisa kemudian memunculkan
Ini kan berarti berkaitan dengan proses, tapi tentu saja berkaitan dengan hasil.
Tentunya kita ingin anak-anak yang literasinya baik, kelemahan kita itu memahami soal-soal yang membaca itu misalnya bisa terlihat di ranking PISA kan.
Apakah itu menurut Anda bisa menjadi salah satu solusi untuk menjawab itu atau tidak?

Jadi tes ataupun assessment untuk mengukur prestasi atau capaian terhadap apa yang dipelajari siswa selama ini.
Jadi UN itu mengukur apa yang seharusnya dikuasai oleh siswa jika ia tamat satuan pendidikan.
Dari SMP maupun SMA pada bidang yang mereka pilih sesuai peminatan baik IPA, IPS maupun bahasa.
Karena itu apa pun namanya, ya, apalagi assessment kompetensi minimum, mestinya assessment juga harus mengukur apa yang dipelajari oleh siswa ketika dia duduk di satuan pendidikan.
Sehingga UN menjadi instrumen untuk mengetahui, oh anak SMA itu mampu ini dan tidak mampu.
anda mengatakan apakah itu artinya ketika ada sistem evaluasi yang baru itu juga harus diikuti dengan perubahan pembelajaran secara menyeluruh
Apakah itu artinya ketika ada sistem evaluasi yang baru, itu juga harus diikuti dengan perubahan pembelajaran secara menyeluruh?
Bagaimana assessment dilakukan akan mempengaruhi bagaimana guru mengajar dan bagaimana siswa belajar.
Karena itu ketika assessment ini fokus pada soal yang sifatnya pilihan ganda.
Maka proses pembelajaran dan juga cara siswa belajar akan mengarahkan pada hafalan-hafalan yang akhirnya kurang penalaran.
Maka itu ada perbaikan selama ini dimasukkan soal matematika sifatnya isian singkat, kemudian di ujian sekolah berstandar nasional.
Soal yang isi. Karena itu sistem penilaian ke depan.
Kita perkuat apa pun namanya, tapi harus mampu mengukur sejauh mana capaian siswa ini.
Oke, baik. Kita sekarang jeda dulu. Nanti kepada Mas Indra.
Mas Indra, Anda melihatnya ini bagaimana? Ini breakthrough, tapi kita beberapa kali memang gagal untuk mengganti UN, sudah ada sejarahnya.
Jangan-jangan ini cuma ganti nama aja tapi bentukannya sama, tentu juga tidak diharapkan.
Begitu nanti setelah jeda kita bahas ini.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas rencana penghapusan ujian nasional oleh Menteri Nadiem Makarim.
Mas Indra, kalau misalnya dilihat sekarang.
Hasil UN yang berdasarkan ranking kemudian ditarik menjadi ranking ranking daerah itu apakah memang kemudian sudah betul betul mencerminkan hasil tiap individunya?
Jadi memang kualitas individunya betul-betul tercermin dari hasil ujian nasionalnya.
Ujian nasional yang sekarang ini saya menyebutnya sebagai timbangan yang rusak.
Artinya tidak bisa mengukur kemampuan siswa aslinya.
karena begitu mudahnya dikira
Begitu mudahnya dimanipulasi.
Baik yang manipulasinya positif maupun yang manipulasinya negatif.
Kalau menurut Anda itu terjadi setelah UN tidak lagi menentukan?
Dari dulu, oke. Sudah.
Sudah terbukti lah dengan PISA kita 2000 sampai 2018 ini.
Kemampuan membaca saja di bawah terus, itu kan berarti memang tidak ada perkembangan sama sekali.
Nah, yang pertama empat.
Kebijakannya Mas Menteri ini kita apresiasi lah.
Ini kan kebijakan beliau yang pertama setelah hampir 2 bulan menjabat sebagai Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Tapi saya pribadi sebetulnya mengharapkan lebih dari beliau.
Apalagi dari background beliau yang seorang pengusaha digital.
Di mana kalau saya melihat harusnya beliau berpikir itu dari hulu ke hilir.
Hilirnya adalah 2004.
Di mana targetnya kita itu lima besar ekonomi dunia.
Hulunya itu sekarang.
Di mana kita membaca saja tidak mampu.
Nah, ini harus dibuat programnya hingga mencapai 2045 itu mencapai lima besar ekonomi dunia.
Nah, kalau di dunianya Mas Nadiem.
Langkah-langkah ini disebut algoritma.
Step by stepnya itu disebut algoritma.
Empat poin tadi nggak jelas ini kan gitu.
Terlalu luas menurut Anda?
Bukan, malah sepotong-sepotong.
Jadi arahnya itu ke mana?
Apakah sekarang, apakah dengan USBN dikembalikan ke
Menghasilkan 2045 anak-anak kita akan menguasai lima besar dunia.
Apakah dengan UN diganti dengan
Assessment ini akan menghasilkan anak kita lima besar dunia.
Zonasi, ditambah kuotanya.
Apakah ini akan menghasilkan?
Nah, jadi yang kita perlukan justru algoritma ini.
Saya menyebutnya blueprint.
Saya menyebutnya cetak biru.
Kita itu salah.
selama ini menurut anda itu tidak ada
Kementerian Pendidikan tidak memiliki itu?
Indonesia nggak pernah punya blueprint pembangunan SDM.
Itu yang membuat dari tahun 2000 sampai tahun 2018.
Anggarannya ribuan triliun, tapi membaca saja tidak meningkat kemampuannya.
Angka partisipasi murni 5 tahun terakhir hanya naik 1%.
Tidak pernah ada cetak birunya.
Kita nggak pernah tahu.
Jadi yang muncul adalah selalu kebijakan yang
Kita butuh algoritma.
Nah, ini yang sebetulnya saya pribadi sangat berharap dengan Mas Menteri.
Background beliau sebagai pengusaha IT.
Beliau mampu untuk membuat algoritma ini.
Nah, ini menurut saya sih oke oke saja, tapi harus disambungkan gitu loh. Jadi.
Setelah UN dihapus, assessment minimum, terus ngapain gitu.
Karena kalau kita lihat, kita harus melihat dong kenapa ada USBN.
Karena Kemdikbud sudah menilai guru-guru kita tidak mampu membuat assessment.
Kenapa gurunya tidak disentuh dari empat kebijakan ini?
Semua itu justru kuncinya.
Kalau kita lihat semua pembangunan SDM di negara mana pun.
Ujung tombaknya adalah guru.
Kaisar Hirohito, kita dengar ceritanya berulang kali saat Hiroshima Nagasaki dibom.
Beliau memulai dengan guru.
Lee Kuan Yew mengatakan kita harus membangun negara untuk menghasilkan generasi masa depan yang unggul.
Mereka harus dididik dengan generasi saat ini yang paling unggul.

Kebijakan ini tidak ada satupun menyebut guru.
Bagaimana menyiapkan guru.
Bagaimana tadi mengembalikan assessment ke guru-guru, mampu nggak gurunya?
Membicarakan anak supaya dididik supaya literasi numerasinya naik.
Guru-guru kita, Mbak, mohon maaf, literasinya juga sangat rendah.
Jadi kalau soal PISA diberikan ke guru-guru kita.
Saya yakin angkanya tidak jauh beda dengan murid-murid kita.
Oke, oke, karena memang cerminannya begitu. Oke.
Jadi yang justru harusnya hulunya sekarang bagaimana menyiapkan ujung tombak ini.
Untuk benar-benar menjadi SDM yang terunggul di Indonesia.
Supaya menghasilkan nanti generasi berikutnya yang juga unggul.
Oke, oke. Kita konfirmasi itu kepada Pak Erlangga.
Pak Airlangga, ada pertanyaan ini? Ya.
ya itu bagus ya
Ya, itu masukan dari Pak Indra itu sangat bagus.
Dan tentu ini adalah kebijakan 4.
Empat kebijakan baru ini adalah salah satu langkah ya.
Dalam rangka untuk mempersiapkan itu semua bagaimana ya.
Kita bisa menyiapkan SDM unggul di tahun.
Tentu kan kalau kita menyiapkan secara agak lebih rigid apa segala macam.
kemudian kita sampaikan kepada pak erlangga
Kita sampaikan kepada publik kan mungkin juga agak susah ya.
Tapi memang bahwa kita menyiapkan semuanya dalam konteks.
Bagaimana kita melakukan perubahan-perubahan.
Perubahan yang sangat esensial sekarang.
Ya, karena kita harus kita hadapi ke depan.
Ya, itu bagaimana kita mengembalikan dulu.
Mengembalikan dulu pada proses pendidikan yang esensial itu ada di sekolah.
Kita berikan kebebasan kepada guru untuk bisa melakukan.
Proses pengembangan.
Ya, pengembangan karakter terhadap anak didik kita di sekolah.
Dan guru juga harus berkarakter.
Guru harus bebas, harus bisa merdeka.
Mentransformasikan ya nilai.
Mentransformasikan knowledge kepada anak-anak didiknya ya.
Dan tentu juga anak-anak didik juga diikut sertakan di dalam proses belajar mengajar di dalam kelas.
Dan tentu ini ada.
Akan menciptakan.
Perubahan konsep ini kalau misalnya tidak disupervisi, Pak Airlangga? Tentu ini akan menciptakan kalau
Bukankah itu kemudian akan membingungkan bagi para tenaga didik kita?
Tentu itu kan kita harus siapkan.
Ya, harus siapkan dengan bagaimana kita menyiapkan guru-guru yang memang siap menjadi guru-guru penggerak.
Dan kita bisa melakukan proses penggelembungan.
Kita siapkan ya dari satu daerah.
Terutama misalnya nanti untuk daerah-daerah yang jauh, yang remote ya.
Yang jauh remote dari kita.
Bagaimana agar mereka juga betul-betul terperhatikan oleh kita bersama.
Terutama untuk konteks guru ini kan penyebaran.
Ya, penyebaran guru, ya, penyebaran kualitas dan kuantitas guru ke berbagai daerah.
Oleh karena itu ya kita membangun kerjasama dengan pemerintah daerah. Ya.
Oleh karena itu ketika kemarin kita bikin rapat.
Disertifikasi lagi dengan pendidikan atau di training lagi untuk hal yang berbeda?
Karena akan melakukan assessment minimum yang mungkin berbeda.
Nah, kita lihat konteksnya ya.
Jadi soal kalau sekarang ada semacam ada beberapa kelemahan yang terjadi, misalnya soal asesmen guru.
Itu tidak dilakukan oleh apa namanya, oleh kelompok yang profesional, ya kan.
Nah, jadi cenderung lebih kepada assessment terhadap guru lebih ke arah yang administratif.
Ya, bagaimana mereka mengumpulkan ya berbagai macam poin-poin ya.
Atau kum yang mereka harus siapkan, dan itu juga sangat ribet.
Tapi sebenarnya esensinya atau konten dari peningkatan kualitas gurunya kan di situ tidak muncul kan gitu ya.
jadi nanti kedepannya ya
Nanti ke depan kan kita harus siapkan ya guru-guru yang memang mereka harus siap.
Mereka bisa berekspresi ya di depan kelas bersama dengan murid-murid ya.
Dengan kebebasan mereka di dalam menyampaikan berbagai macam nilai dan knowledge-nya kepada siswa.
Oke, oke. Mas Indra, silakan.
Pak, kenapa sih Kemdikbud itu tidak pernah mau menyusun blueprint?
Karena blueprint itu akan sangat membantu semua pihak.
Terutama yang tadi dikatakan pemerintah daerah ini banyak sekali yang tidak tahu harus berbuat apa.
Adanya blueprint ini akan sangat membantu mereka untuk apa yang dikerjakan.
Termasuk tadi kita bicara kompetensi guru.
Kan kita itu sekarang selalu bingung, guru itu kurang apa guru itu lebih.
Tapi kalau ada blueprint kita tahu siswanya ada di mana, jumlahnya berapa, butuh sekolah berapa.
Butuh guru berapa, kompetensinya seperti apa.
Nah, itu akan memudahkan kita semua dan kita akan tahu tahun 2030 kita udah sampai mana nih kan begitu.
Tahun 2035 sampai mana kita? Ini.
Ini pentingnya blueprint.
Tapi sepertinya tidak ada keinginan untuk membuat algoritma ini kan begitu.
Ya, ini kan sedang dilakukan kajian.
Sedang dilakukan persiapan.
Persiapan untuk menuju ke sana, Pak.
Tentu ini kan kita harus melibatkan berbagai macam pihak.
Mungkin juga nanti termasuk Bapak juga dilibatkan dalam menyiapkan berbagai macam hal ya.
Dan memang tentu kan kita harus melakukan langkah.
Langkah yang pertama karena untuk menyiapkan itu kan butuh dalam konteks yang lebih holistik lagi ya.
Perlu melibatkan berbagai macam pihak secara lebih komprehensif.
Kan harusnya itu yang duluan dibicarakan.
Artinya program pertamanya Mas Menteri bisa kami akan menyusun blueprint gitu. Dibandingkan dengan ini yang sepotong-sepotong.
UN kita ganti dengan ini.
Zonasi kita tambah ini.
RPP kita bikin sederhana kan sepotong-sepotong.
Kenapa nggak kita bikin yang prioritasnya membuat blueprint dari hilir sampai hilir? Ini.
Ini sudah Pak. Jadi ini baru 4 kebijakan baru yang kita sampaikan ya.
Nanti ada kebijakan-kebijakan lain yang akan digulirkan juga oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Jadi ya, mohon bersabar sudah ada atau sedang proses Pak Airlangga sebenarnya?
Ya lagi di.
Lagi dilakukan persiapan, Bu. Ya. Oke, sedang dilakukan persiapan. Tidakkah itu agak sedikit terlambat sebenarnya? Ya, jadi kita.
Ya memang kan gini ya, persoalan ini kan bukan persoalan yang sekarang ya.
Persoalan ini kan adalah tahapan-tahapan dari periodisasi kementerian-kementerian sebelumnya kan gitu.
Dan ini kan butuh waktu ya, bagaimana kita mempersiapkan segala macam hal.
Oleh karena itu juga ini kan Pak Menteri juga minta waktu.
Kebijakan akan dilakukan kebijakan dalam waktu sekitar 3 bulan ya.
Tapi kan sebelum 3 bulan kan sudah.
Ditayangkan kebijakan-kebijakan baru tahap awal ya.
Yang akan kita sampaikan dan yang kita gulirkan kepada masyarakat.
Pak Erlangga, sebenarnya goalnya Kementerian Pendidikan itu mencetak manusia yang seperti apa sih, Pak Erlangga?
Nah, di dalam paparan Pak Menteri di DPR itu ketika paparan pertama kali.
Bahwa Pak Menteri menyiapkan ada lima poin.
Yang pertama poin adalah.
Jadi poin pertama, bagaimana menyiapkan karakter yang siap.
Berdasarkan pada karakter yang Pancasilais ya.
Yang kedua, harus melakukan proses deregulasi.
Deregulasi dan debirokratisasi yang harus dilakukan.
Bagaimana untuk bisa menunjang ya, menyiapkan sistem pendidikan kita.
Yang berujung kepada pengembangan karakter tadi.
Yang ketiga, bagaimana juga supaya siswa juga atau
Siswa atau mahasiswa nanti ke depan juga bisa mengembangkan entrepreneurship.
Bisa mengembangkan inovasinya.
Lalu yang keempat juga harus mereka siap untuk apa namanya dalam menghadapi dunia kerja.
Yang kelima kemudian ada dukungan namanya pemberdayaan teknologi.
Teknologi yang bisa mendukung keempat hal yang tadi ya.
Jadi sebenarnya itu blueprint secara keseluruhan itu mengarah kepada 5 poin itu.
Jadi sekarang hal-hal yang sifatnya teknis baru digulirkan bagaimana empat kebijakan tadi dalam rangka untuk bisa mengembangkan 5 poin yang harus kita kembangkan di masa yang akan datang dalam rangka mengejar ketertinggalan kita ya dari berbagai negara yang dulu pernah belajar sama kita dan kemudian kita sekarang tertinggal sama mereka. Oke, baik Pak Airlangga, kami tunggu kemudian langkah berikutnya apa. Jadi setelah ini apa, kalau misalnya dikatakan pelan-pelan blueprintnya sudah mulai terbentuk untuk menuju katakanlah 2045 itu kan artinya next step-nya sudah mulai dipertimbangkan. Pak Airlangga, terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia. Ya, hanya 5 hal yang tadi sebenarnya yang bisa mau kita capai. Ya, baik. Pak Airlangga, terima kasih banyak.
Ya, dan CNN Indonesia Prime News segera kembali masih dengan dialog terkait dengan penghapusan ujian nasional.
Tetap bersama kami. Anda masih bersama kami di CNN.
Indonesia Prime News, kami masih membahas soal rencana Menteri Pendidikan.
Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim untuk menghapus ujian nasional pada tahun 2021 nanti. Pak Bambang, kalau misalnya melihat tadi dikatakan saat ini sedang dalam proses blueprint.
Tapi terkait soal evaluasi itu dulu deh. Kalau misalnya menurut yang Anda lihat sekarang, apakah evaluasi yang
Sekarang memang sudah cukup menghasilkan pribadi-pribadi yang survive, bisa katakanlah bisa mendapat pekerjaan yang layak.
Kembali lagi ke situ lagi kan, kembali soal personal orang orang itu lagi.
Trennya ketika tidak lagi menentukan kelulusan secara umum turun. Namun demikian, ada kurang lebih 10% dari siswa-siswa kita tamatan SMA, SMK yang mereka sudah high.
Achievers. Mereka bisa mencapai matematika nilai 100, bahasa Inggris 100, sehingga sebenarnya ada sekelompok siswa kita yang memang itu sangat potensial.
Tapi karena ini population iya. Nah, maka mereka sebenarnya yang akan bisa menjadi modal.
Untuk generasi emas 2045. Hanya memang tidak seluruh siswa-siswa kita. Tapi itu terlalu kecil kan sebenarnya kalau misalnya dibandingkan dengan populasi keseluruhan. Tapi kalau setiap tahun 10% dan sekian itu sudah luar biasa untuk dihasilkan. Tapi ada sisanya 90%, apa yang dilakukan dengan 90% itu? Mereka yang 90% ini tentu minat bakatnya akan berbeda-beda.
Tidak seluruhnya harus bisa dikembangkan dengan arah yang sama. Saya malah kurang setuju dengan yang beliau sampaikan gitu. Bolehlah katakanlah 10% nilainya 100. Tapi saat kita pakai kacamata dunia, angkanya cuma 1% yang setara dengan anak-anak high achievers di negara di
Rata-rata negara OECD. Apa artinya 1%? Dengan ada faktor lain yang membuat itu menurun. Kan saya kata nanti UN juga menurun, tapi menurunnya itu. Nah, justru
Tetap ada memang anak-anak yang potensial yang itu perlu digarap. Bahaya besarnya di situ, Pak. Kita bicara 2045 mau lima besar ekonomi, kita cuma punya 1% anak Indonesia yang mampu bisa bersaing dengan anak-anak negara lain. Ini bahaya besar. Kalau misalnya dilihat dari
Standarisasi pendidikan yang saat ini di Indonesia itu kan tidak fair kalau misalnya melihat apa yang terjadi di Pulau Jawa dengan yang terjadi di Pulau Sumatera dan terjadi di Kalimantan.
Terjadi di Papua kan, Pak. Jadi sebenarnya memang itu tidak bisa distandarkan atau justru harus distandarkan, apa pun yang terjadi, yang di bawah tetap harus nyodok ke atas. Oke, baik. Jadi Undang-Undang 20 tahun 2003.
Semangatnya adalah negara ini menerapkan pendidikan berbasis standar, standard based education. Standar ini bukan dimaksudkan untuk menyeragamkan. Standard is not standardization. Tapi
Justru mengakomodasi keragaman-keragaman yang ada. Sebagai contoh standar sarana prasarana, tidak untuk menyeragamkan seluruh sekolah harus sama dari.
di tenggara naga maju kau menggandi saya ada ujian ujian yang menyidik lagi sepertieren
akhirnya seperti itu adanya juga tes yang sesuai dengan minat dan bakat yang dipilih ketika anak itu penjurusannya gitu kan kurang lebih
ujian tetap ada singapura itu punya mulai dari psle dan a level ada semua mereka ujiannya itu ada

oke membenarkan timbangan ini bagaimana mulainya dari mana
Tadi bagi membuat mereka belajar kan akan dituntut pada akhir semester ataupun akhir jenjang pendidikan. Tapi bagaimana, Mas Indra, kalau misalnya di negara-negara maju kan memang justru tidak ada ujian-ujian yang mengikat di akhir seperti itu. Adanya juga tes yang sesuai dengan minat dan bakat yang dipilih ketika anak itu penjurusannya gitu kan kurang lebih. Ujian tetap ada. Singapura itu punya mulai dari PSLE dan apa A level, ada semua mereka ujiannya tuh ada. Tapi tadi timbangannya benar kan begitu. Kalau timbangannya benar nggak masalah. Oke, membenarkan timbangan ini bagaimana? Satu, Tadi betul yang Pak Bambang katakan, memang Guru-guru kita kalau tidak mampu melakukan pembelajaran itu sampai kapan pun nggak akan bisa kan. Mulainya dari mana? Guru ya?
Jadi prosesnya dulu. Jadi yang tadi saya katakan, ujung permasalahannya ini adalah ujung tombak kita.
Harusnya itu dulu yang paling awal disiapkan, kita benahi lagi secara benar.
Bukan hanya kita kasih tunjangan profesi, tapi kita betul-betul kita pilih, kita seleksi.
Yang kalau kita.
Tadi Kemdikbud.

Karakter. Mau membangun karakter anak.
Gimana karakter guru kita?
Oke, jadi menurut Anda kalau misalnya katakan begini.
Kemdikbud memang ingin kembali ke tujuan, katakanlah nawacita Pak Jokowi jilid 2 adalah perbaikan sumber daya manusia.
Katakan jika ingin memperbaiki sumber daya siswa, jadi menurut Anda di sini yang paling pertama harus dibenahi adalah justru sumber daya gurunya.
Ujung tombaknya di seluruh dunia.
Yang namanya pembangunan manusia adalah guru.
Dan itu menurut Anda belum terlihat dari kebijakan-kebijakan.
Empat tidak ada yang disebut, tidak ada satupun menyebut kata guru.
Yang disebutkan adalah USBN, UN, RPP, zonasi.
Mana gurunya, mana pelakunya.
Jadi ini kan ibaratnya kita menyediakan Ferrari, tapi orang yang suruh nyetir Ferrari nggak bisa nyupir.
Apa gunanya kita berikan Ferrari kan gitu.
Jadi justru harus kita siapkan dulu orangnya bisa nyupir yang jago, baru kita kasih Ferrari kan begitu.
Itu yang harusnya kita mulai dari sana.
Tapi ada satu permasalahan lagi.
Apa itu? Terakhir sebelum kita tutup.
Guru itu bukan di bawahnya Kemdikbud.
Guru itu adalah milik pemerintah daerah.
Tidak disebut bagaimana kolaborasi ini dilakukan.
Antara pusat dan daerah.
Tadi satu.
Kalau punya blueprint ini akan membantu.
Kedua, yang harus dilakukan oleh Kemdikbud, levelnya Mas Menteri atau mungkin nanti jangan level dirjen ya, tapi harus minimal menteri atau wamennya itu yang harus keliling ke seluruh Indonesia, ketemu para kepala daerah untuk bicara.
Gimana ya kita sama-sama membangun anak-anak kita.
Apa yang bisa kita lakukan bersama.
Kita kalau kita kerjasama.
Kolaborasi, bukan instruksi.
Yang selama ini diberikan termasuk zonasi instruksi.
Karena kalau misalnya itu tidak dilakukan, menurut Anda wacana-wacana dan rencana ini menurut Anda hanya akan sia-sia?
Lihat saja zonasi itu udah ini mau tahun ke.
Nggak pernah beres kalau menjadi polemik.
Yang keluar adalah instruksi, bukan kolaborasi.
Kita lihat nanti langkah berikutnya apa.
Mas Indra, terima kasih banyak sudah hadir malam hari ini.
Pak Bambang, terima kasih banyak sudah hadir malam hari ini.
kita lihat perkembangan dan kembangannya

Langkah-langkah lanjutan yang akan diambil?
Apakah penguatan guru akan segera dilakukan?
Kami kembali dengan informasi lain setelah jeda.
Sejak awal Desember 2019, sebagian besar wilayah Indonesia sudah memasuki musim hujan.
Puncak musim hujan diprediksi terjadi Februari hingga Maret nanti.
Tetap bersama kami.